Menjadi tamu undangan dari Kerajaan Inggris adalah sebuah kehormatan bagi warga negara Indonesia.
Salah satunya adalah Sasanti Sugiharto yang pernah diundang makan bersama Ratu Inggris pada tahun 2000.
Kita akan berbagi cerita langsung bersama Mbak Santi.
Selamat siang, Mbak Santi.
Mbak Santi boleh diceritakan nggak?
Pada saat itu akhirnya bisa ikut makan bersama, ceritanya seperti apa?
Jadi gini, dulu saya kan sering menjadi juru bahasa isyarat untuk anak-anak muda tuli.
Nah, di Indonesia tuh ada wadah untuk disabilitas anak-anak muda khusus.
Tempatnya di Cilandak dan mereka namanya, grup ini namanya adalah Young Voice.
Jadi semua di situ adalah disabilitas yang muda-muda, termasuk yang tuli dan low vision gitu.
Lalu karena saya sering menerjemahkan di situ.
Kebetulan Young Voice ini pusatnya di London.
Yaitu di bawah Leonard Cheshire Disability.
Nah, patronnya itu adalah Ratu Elizabeth.
Dan beliau kan memang banyak sekali ya menaungi banyak sekali organisasi sosial.
Nah, di saat itu Young Voice ini dipilih siapa yang paling banyak melakukan advokasi.
Untuk memperjuangkan hak-hak disabilitas.
Untuk kaum muda.
Jadi dipilihlah satu tuli dan satu low vision.
Lalu kita bertiga kita berangkat ke sana.
Jadi mendampingi tuli yang diundang.
Oke, nah tapi pada saat mendampingi sebenarnya tulinya bisa membaca gerak bibir nggak?
Tulinya bisa membaca gerak bibir.
Tapi kita harus ingat, membaca gerak bibirnya itu adalah membaca gerak bibir bahasa Indonesia.
Oh, bukan bahasa Inggris.
Saya bisa kasih contoh ya misalnya.
Dengan kata ini ya, artikulasi dengan kata fear dan fire.
Itu kan mirip.
Jadi kalau dengan ada juru bahasa isyarat itu kita bisa bilang misalnya fire itu api.
Nah, jadi lebih jelas ya dengan adanya juru bahasa isyarat.
Kemudian kesan yang tidak akan terlupakan.
Tentunya ikut makan malam sudah pasti tidak akan terlupakan.
Namun kan ada kesan-kesan yang hanya bisa dirasakan.
Oleh mereka yang datang langsung.
Apa kesan yang tidak akan dilupakan dan akan selalu diceritakan oleh Mbak Santi?
Ya, satu, ini adalah kesempatan once in a lifetime.
Ya, maksudnya ya tidak semua orang bisa diundang ke situ ya.
Lalu yang menarik juga adalah di situ kami juga bertemu dengan disabilitas yang luar biasa.
Contohnya kami bertemu dengan Stephen Hawking.
Yang dia adalah disabilitas yang.
Itu kan terkenal di dunia.
Dan di situ kami berkesempatan untuk bisa bertemu.
Bertemu langsung dengan Ratu Elizabeth II pada saat itu.
Kita bertemu, tapi kan karena di depannya kan banyak orang ya.
Tapi kita bertemu hadap-hadapan. Ya.
Kesannya apa perawakan Ratu Elizabeth II?
Karena kan kita tidak pernah bertemu secara langsung ya.
Mbak Santi pernah bertemu secara langsung.
Berbeda nggak perawakannya dengan yang di media?
Atau kesan yang timbul pada saat itu vibe-nya Ratu Elizabeth II seperti apa?
Vibe-nya itu ya dia sangat dihormati sudah pasti.
Tapi dia juga dengan kalangan orang biasa juga.
Biasa ramah gitu.
Dan dia berusaha mendatangi satu-satu disabilitas untuk mengetahui bagaimana keadaan mereka.
Banyak pengamat yang kemudian menyatakan salah satu yang harus dicontoh dari Ratu Elizabeth II adalah.
Apakah itu terlihat kemarin pada saat bertemu?
Iya, dia sangat perhatian sekali.
Dia menanyakan satu-satu, kalau bisa satu-satu ya.
Dia sangat memperhatikan mereka.
Dan berusaha untuk komunikasi, untuk menggali apa tuh pengetahuan dari mereka.
Apa kesulitan mereka dan sebagainya.
Apakah terasa tidak ada jarak?
Benar begitu nggak, Mbak?
Kalau saya rasa sih ya itu kan hanya kesempatan sebentar ya.
Saya rasa sih dia berusaha untuk bergabung dengan masyarakat.
Menghilangkan jarak itu ya dia berusaha ya.
Nah, kemudian prosedur keamanan pada saat Mbak Santi datang ke sana, pada saat ada makan malam.
Itu sangat ketat kah?
Iya, ketat sekali.
Jadi pertama kita kan sudah didaftarkan, sudah pasti.
Lalu kita punya kartu akses untuk masuk.
Kartu aksesnya pun juga harus dilihat dulu di daftarnya.
Lalu sebelum kita nggak langsung masuk ke ruangan dinner itu tidak.
Ruang reception itu kita tunggu dulu di luar.
Setelah kita tunggu di luar, second step itu ada kayak apa ya, kayak cocktail.
Cocktail di situ kita berusaha mingle dengan yang lain.
Lalu baru waktu itu terus kita masuk ke receptionnya.
Ke tempat makan malam reception.
Bersama-sama, apakah Ratu berada di meja lain atau Ratu hanya datang?
Meja lain sih. Kita kan mejanya sudah dikasih tanda.
Ini untuk kelompok ini, untuk kelompok ini gitu.
Apa rasanya, Mbak, waktu itu makan di satu ruangan bersama Ratu Elizabeth II, the longest reigning monarch di
Rasanya nggak percaya aja tadinya ya.
Tapi saya selalu ingat di situ saya tegas.
Saya bertugas di situ.
Dan di situ saya satu meja.
Sebetulnya di situ adalah para donatur.
Jadi para donatur ini juga ingin mengetahui apa hasil dari Leonard Cheshire Disability ini selama ini.
Selama ini mereka sudah membantu.
Jadi mungkin ya mereka menjelaskan di situ.
Terakhir, Ratu Elizabeth II akhirnya sudah wafat.
Namun kesan-kesannya pasti tidak akan terlupakan seumur hidup.
Apalagi Mbak Santi pernah bertemu langsung.
Singkat saja, kesan terakhir atau kesan yang mendalam sekali.
Tentang Ratu Elizabeth II.
Kalau saya kesannya yang paling mendalam tuh ya dia mau mingle dengan orang itu, dengan.
Dia berusaha, tapi kan protokol kan ya susah.
Humbleness itu sebenarnya. Humbleness-nya.
Terima kasih Mbak Santi sudah berbagi pengalaman dan juga kesan bertemu langsung dengan Ratu Elizabeth II siang hari ini di CNN Indonesia World Now.
Indonesia World Now masih akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.